Tapi kamu harus tahu, Aida itu sudah saya anggap sebagai anak sendiri.
Ini untuk kamu, Aida.
Ini untuk apa?
Cincin ini aku berikan ke kamu sebagai tanda bahwa kamu adalah milikku.
Enggak, aku nggak mau.
Kamu harus pakai ini, Aida.
Enggak, tapi aku nggak mau.
Aku aja nggak kenal.
Aku lepasin.
Aku nggak mau.
Percuma saja, Aida.
Kamu gak akan pernah bisa melepas cincin itu.
Karena cincin itu adalah takdir.
Takdir yang akan mempersatukan kita.
enggak enggak enggak
Hah? Nggak mau, nggak mau.
Aduh, kenapa saya harus mimpi itu lagi?
Kenapa sih kakek harus tunangin Aida?
Sama laki-laki yang gak Aida kenal.
Aduh, Aida pusing nih.
Bodo amat.
Sekarang mandi ya.
Ini bawa jagung-jagung ke rumahnya Pak Amin ya.
Kamu ini benar-benar nggak benar kerjanya.
Ya maaf, Pak.
Kamu pikir itu berat apa?
Tadi Bapak bawa satu tangan.
Belum sarapan, Pak.
Belum pernah Bapak lihat laki-laki seperti kamu ini yang lemah.
Lembek setengah mati.
Apaan sih, Pak, pagi-pagi marah-marah?
Sudah, sudah, kamu nggak usah ikut campur.
Ini teman kamu ini setiap pagi bikin susah Bapak.
Tapi kan Bondan nggak sengaja, Pak.
Nggak sengaja apanya?
Biar Aida aja yang bawain ya. Apa?
Kamu mau bawa barang berat ini?
Eh, Aida, kamu nggak sadar apa kondisi kamu?
Hah? Bapak kan sudah bilang sama kamu.
Kamu jangan pernah bawa barang-barang yang berat.
Ya iya sih, Pak. Tapi kan
Sudah, sudah, sudah. Kamu gak usah ikut campur.
Ntar cepet tua, Pak.
Hei, Bondan, biar bapak yang bawa itu.

Ayo, cepat.
Pak, ya. Bikin pusing aja kamu ini. Ampun, ampun, pagi-pagi kok sudah ngomel saya. Kasian.
Pak, pasti kan Bapak capek.
Kamu sudah bangun?
Aida pakai kabur lagi.
Bapak kan sudah bilang, kamu hati-hati.
Ini benar-benar apa itu anak?

Firman.
Sakit lagi ya dadanya ya?
Aida, jangan bohong sama ibu, jangan bohong.
Nggak pernah mau nurut omongan orang tua.
Begini jadinya, begini.
Ngelawan orang tua begini.
Malah dimarahin sama anak.
bandel jadi anak bandel

kamu jangan akan berang
Bapak kan sudah bilang berapa
Jangan macam-macam.
Bapak.
Kamu tuh harus berpikiran jernih.
Permintaan kamu itu tidak masuk akal.
Mas Firman nggak peduli ya sama kesehatannya Aida.
Bukannya tidak peduli.
Tapi tiba-tiba kamu minta ke Jakarta hanya demi Aida.
Penyakit jantung Aida itu tambah lama tambah parah.
Kita mau mengandalkan apa pengobatan di kampung, Mas?
Kan Mas sendiri tahu, Pak Mantri pernah bilang.
Kalau mau Aida itu tambah sehat,

coba kamu pindah ke jakarta
aida kamu harus berpikiran
aida kamu harus berpikiran
aida kamu harus berpikiran
aida kamu harus berpikiran
aida kamu harus berpikiran
Coba kamu bayangkan, sesampainya kita di sana.
Saya ini mau kerja apa?
Mau dapat duit dari mana?
Apalagi kita mau bawa Aida ke rumah sakit.
Mau bayar pakai apa?
Ya itu kita pikirkan nanti lah, Mas.
Pasti ada jalan keluarnya.
Yang penting kan sekarang kita pikirkan kesehatannya Aida.
Ayahnya Mas kan tinggal di Jakarta.
Mas mau bantuin usahanya Bapak.
Siapa tahu Mas datang.
Malah jadi lebih berkembang usahanya.
Kalau kita mau pindah ke Jakarta.
Kita harus berpikir seribu kali.
Kita pikirkan matang-matang.
Itu bukan kota kecil, kota besar.
sudahlah lupa ke jakarta
Mas betul-betul nggak peduli dengan kesehatannya Aida.
Saya cuma pengen Aida sembuh.
Kamu tidak perlu nangis.
Saya cuma mau Mas ngerti.
Aida itu segala-galanya buat saya, Mas.
Aida itu sangat berarti dalam kehidupan.

Betapa berartinya Aida itu buat kamu.
Saya ngerti itu.
Pasti khawatir sama aku.
Saya tahu saya sering keras kepada Aida.
Tapi kamu harus tahu, Aida itu sudah saya anggap sebagai anak sendiri.

Sudah cukup lama.
Aku
Bapak.
Kak.
Apa itu benar, Pak?
Apa itu betul?
Kalau Aida bukan anak kandung Bapak.
Tentu saja kamu.
Kamu kan anak Bapak.
Tadi Bapak bilang kalau
Menuduh Bapak, dia bilang Bapak memperlakukan kamu seperti anak tiri.
Padahal nggak benar sama sekali.
Betul, kamu harus percaya ya.
Ini ada surat dari Jakarta.
dari bapak di jakarta
Ini semakin tidak tertahankan, Firman.
Bapak nggak kuat lagi.
Tapi masih ada satu hal yang belum selesai.
Kamu harus pindah ke Jakarta, Firman.